Zaman dahulu kala di Nottingham, Inggris, ada seorang raja bernama Richard.
Raja Richard adalah raja yang bijaksana dan murah hati.
Kota Nottingham mencintai raja mereka.
Kerajaan itu kaya dan makmur.
Tapi suatu hari ketika Raja Richard berpergian ke kota lain.
Kapalnya hilang di laut.
Hari dan bulan berlalu, tetapi tidak ada berita tentang raja atau kapalnya datang.
Kota itu berduka cita untuk raja yang mereka cintai.
Dalam ketidakhadiran Raja Richard, adik laki-lakinya, Raja John, dipaksa duduk di atas takhta.
Tetapi Raja John tidak seperti kakak laki-lakinya.
Dia menaikkan pajak dan mengambil semua uang dari orang miskin.
Kota mulai menjadi semakin miskin dan miskin setiap harinya.
Nottingham telah kehilangan harapan.
Namun sebagian yang mereka katakan, dengan setiap ketidakadilan, seorang pahlawan lahir.
Ini adalah kisah tentang pria seperti itu, Robin Hood.
Robin Hood adalah seorang anak lelaki yang tinggal di hutan Sherwood dekat Nottingham.
Dia memiliki sekelompok teman yang disebut Merry Men.
Setelah menyaksikan ketidakadilan yang dilakukan oleh Raja John.
Robin mengambil alih dirinya untuk membantu rakyatnya.
Dia terbiasa merampok gerbong kerajaan untuk mencuri dari raja.
Dia dan orang-orangnya kemudian akan membagikan kekayaan yang dicuri kembali kepada orang-orang miskin.
Setiap kali kereta kerajaan melewati hutan, Robin dan Merry-nya akan muncul entah dari mana.
Oh, aku harap Robin Hood sangat, sangat mengantuk hari ini.
Aku harap dia tidak mendengar aku melewati hutan ini.
Shh, Tony, kenapa kau ribut sekali?
Tapi Pak, bagaimana aku bisa membantu kuda berjalan lambat?
Robin Hood juga bisa mendengar langkah kaki kita.
Kami sedang berjalan di darat, Pak.
Pasti akan bersuara.
Tapi menteri itu benar.
Robin dan Merryman-nya bisa mendengar suara.
Oh tidak, pencuri, pencuri!
Aku bukanlah pencuri.
Kau yang pencuri.
Ini adalah uang orang miskin, bukan milikmu.
Pergi dan beritahu rajamu, orang-orang Sherwood tidak sendirian.
Terima kasih untuk Robin Hood, Jasmine. Kami berhutang nyawa kepadanya.
Apa kau ingin mempertahankan pekerjaanmu atau tidak?
Dia telah melakukannya lagi. Semua uang dan emas kita hilang.
Orang jahat itu telah melakukannya lagi. Aku ingin dia ditangkap sekarang juga.
Kami telah mencoba, Yang Mulia, beberapa kali.
Tapi mereka menghilang begitu saja.
Apakah kau mengatakan tidak dapat melakukan ini?
Tidak akan aku lakukan. Aku akan menangkap Robin Hood. Dia adalah musuhku. Beri aku satu kesempatan lagi, yang mulia.
Lakukan apa pun yang kau mau. Aku tidak peduli, aku ingin dia ditangkap.
Serif itu sangat marah. Dia memutuskan untuk meletakkan perangkap untuk Robin.
Sheriff tahu bahwa ada satu cara untuk membuat Robin Hood datang ke istana sendirian.
Satu-satunya cara, Lady Marian.
Lady Marian adalah keponakan Raja Richard. Dia adalah wanita yang cantik juga kuat.
Robin pernah melihat Lady Marian saat dia menyeberangi hutan Sherwood di gerbongnya.
Robin menyerang gerbong itu dan mengira itu sebagai harta raja.
Tapi begitu dia melihat Lady Marian, dia tidak bisa percaya yang dia lihat.
Dia menjatuhkan pedangnya dan berlutut di depan kecantikan.
Aku, siapa, siapa kau?
Itu adalah cinta pada pandangan pertama untuk Marian juga.
Hai, aku Marian. Apakah kau adalah Robin Hood?
Itu benar sekali.
Robin, kau telah mendengar, sheriff sedang menyelenggarakan kontes panahan.
Pemenangnya akan menikahi Lady Marian.
Serif itu sangat bodoh. Ini jelas jebakan.
Semua orang tahu bahwa Robin Hood adalah pemanah terbaik.
Kami tidak akan pergi, benarkan Robin?
Tapi Robin tidak mendengarkan Tak.
Apakah kau mengatakan Lady Marian, Little John?
Pemanah terbaik akan menikahi Lady Marian yang cantik.
Tidak, Robin, mereka akan menangkapmu jika kita pergi ke kastil.
Tapi bagaimana mereka akan mengenali kita? Aku akan menyamarkan diriku.
Tidak, tunggu sebentar. Aku tidak akan membiarkanmu pergi sendiri.
Aku akan menyamarkan diriku sendiri, Adipati Chutney, agar aku bisa mendekati Raja John.
Seperti yang diputuskan, mereka berdua berada di gerbang kastil. Tidak ada yang mengenali mereka.
Tapi mengapa kau mendesis, Tuan?
Tunggu, bukankah kau asisten Raja John?
Oh ya, Tuan Hiss.
Tertawa semaumu, aku akan menangkap kalian berdua sekarang juga. Penjaga, penjaga!
Tapi Tuan Hiss langsung dimasukkan ke dalam tong.
Sekarang kau bukan hanya Tuan His, kau telah dipromosikan menjadi Tuan Hisel.
Apa kau mendapatkan itu, Robin, His, dan El?
Cukup, John. Ayo pergi.
Tidak, tunggu! Penjaga!
Segera giliran Robin untuk menaikkan busurnya.
Dia menembak tiga panah satu demi satu dan kerumunan itu terkejut.
Ketiga anak panah itu mengenai tengahnya.
Para penonton bersorak untuk pemanah yang brilian ini.
Robin melepas kerudungnya dan mulai mencari Lady Mariannya.
Tapi saat itu.
Tangkap dia! Itu Robin Hood.
Hahaha, akhirnya kau tertangkap.
Tapi Robin tidak takut. Dia sangat mengenal Merryman-nya.
Tidak secepat itu, Sheriff. Biarkan Robin mengucapkan selamat tinggal pada Raja John yang kau cintai.
Biarkan mereka pergi, biarkan mereka pergi, Sheriff. Aku tidak ingin mati.
Para prajurit segera membebaskan Robin.
Robin dan Little John menuju pintu gerbang.
Dalam perjalanan keluar, Robin melihat Lady Marian.
Marian, aku datang untukmu. Tunggu aku.
Selalu, Robin, selalu.
Saat berada di hutan, Merryman dan Robin mulai merencanakan bagaimana cara mendapatkan Lady Marian lagi.
Saat itu, seorang anak laki-laki dari desa berlari ke Robin.
Robin, mereka menangkap ayahku.
Robin dan Merryman-nya menunggang kuda ke desa dan melihat bahwa penduduk desa bertengkar dengan para prajurit.
Ini adalah perintah raja. Dia telah melipat gandakan pajakmu.
Jika kau tidak dapat membayar, aku harus menangkapmu.
Berterima kasihlah pada Robin Hood. Dia membuat raja marah dan sekarang kau harus membayarnya.
Robin Hood adalah pria yang baik, dia peduli pada kita.
Tidak seperti raja egoismu, dia orang yang kejam.
Beraninya kau, tangkap dia.
Tidak, tunggu. Akulah yang kau cari. Tinggalkan orang-orang ini.
Tidak, Robin, kami tidak ingin kau ditangkap. Pergilah.
Biarkan mereka menangkap aku.
Robin, apa yang sedang kau lakukan?
Aku mungkin mencuri untuk tujuan baik, tapi itu masih mencuri. Aku tidak ingin anak-anak di desa ini mengikuti jalanku.
Kalian semua harus berdiri bersama dan bertarung. Hanya itulah caranya.
Sampai jumpa anak buahku, aku akan bertemu kalian segera.
Penduduk desa sedih karena pahlawan mereka pergi. Namun orang-orang Merryman tidak akan menyerah pada pemimpin mereka.
Mereka mengikuti kereta dari dalam gunung sehingga para prajurit tidak dapat melihat mereka.
Robin Hood yang perkasa, pelindung orang miskin, penyedia makanan.
Omong kosong, kau itu pencuri, orang jahat, perampok.
Dan apakah kau yang mulia? Kau mencuri dari orang miskin? Ke mana uang pajak itu pergi? Apa yang dilakukan istana dengan uang itu?
Hanya karena kau duduk di singgah sana itu tidak berarti kau bisa mencuri uang orang miskin.
Aku bukan pencuri. Uang yang aku ambil adalah milik rakyat. Aku kembalikan kepada mereka apa yang menjadi hak mereka.
Biarkan Yang Mulia Raja Richard kembali. Dia akan tahu apa yang harus dilakukan denganmu.
Diam! Lemparkan dia ke ruang bawah tanah.
Kota Nottingham sekarang dalam bahaya yang sebenarnya. Penyelamat mereka ditangkap.
Tapi akankah para Merryman membiarkan Raja John menang?
Tak, apa yang sedang kau lakukan?
Api, api, larilah, selamatkan dirimu.
Robin, bantu kami, kastil terbakar.
Mengapa kau ingin aku membantu?
Aku juga tidak suka Raja John. Aku salah tentang dia. Ayo pergi.
Robin tidak mempercayai Sheriff, tapi dia harus melarikan diri dari kastil. Dia mengikuti Sheriff ke atap.
Sekarang aku menang.
Ke mana kau akan pergi sekarang, Robin? Airnya sangat dalam dan ada pemanah di mana-mana.
Aku tahu kau tidak bisa dipercaya, Sheriff. Selamat tinggal.
Hahaha, bodoh.
Sekali, dia tidak akan pernah selamat dari ini.
Tapi Robin Hood selamat. Dia berenang melalui kanal dan keluar dari sungai di hutan.
Aku harap anak buahku baik-baik saja.
Tetapi di kastil sesuatu yang tidak terduga terjadi.
Raja Richard telah kembali ke kerajaannya.
Setelah api dipadamkan,
Rakyat kota Nottingham berkumpul di kastil untuk mengeluhkan tentang Raja John dan Sheriff.
Aku minta maaf kepada orang-orangku. Ini tidak bisa ditoleransi.
Kau telah mengecewakanku, John. Raja John, Tuan Hayes, dan Sheriff segera akan ditangkap.
Tidak, tidak, Yang Mulia, kumohon.
Oh, diam, ada alasan mengapa namamu Hiss.
Aku perintahkan untuk membebaskan Merry Ben dan mengambil kembali semua tuduhan atas Robin Hood.
Bahkan pria pemberani seperti dia harus diberi imbalan. Bawa dia ke kastil dengan hormat.
Raja Richard segera menyadari bahwa Lady Marian jatuh cinta dengan Robin Hood dan ingin menikah dengannya.
Raja Richard menyukai Robin Hood.
Dia senang sekali melihat keponakannya menikah dengan Robin Hood.
Nottingham bersuka cita saat pahlawan mereka dihormati dan dihargai.
Robin Hood tinggal bersama Lady Marian di hutan Sherwood.
Mereka senang dengan kehidupan sederhana mereka.
Mereka menari dan menyanyikan lagu dengan orang-orang Nottingham.
Robin Hood dan para Merryman tidak pernah mencuri lagi.